Kepala BNPB, Letjen Suharyanto mengatakan masa tanggap darurat sudah dimulai sejak Minggu 12 Mei 2024 kemarin. Ya, kami laporkan lagi bahwa korban yang meninggal dunia di Tanah Datar.
Masa tanggap darurat akan diberlakukan selama 14 hari.
Meski hanya 2 pekan, namun upaya renovasi rumah tinggal dan juga fasilitas umum akan terus dilakukan secara paralel.
Selain itu, upaya evakuasi dan pencarian korban akan tetap dilakukan meski masa tanggap darurat bencana telah usai.
Ini rata-rata dari kabupaten kota menetapkannya 2 minggu.
Jadi dari mulai kemarin ya, tanggal 12 sampai dengan tanggal 24 Mei.
Kalau lihat penanganan-penanganan bencana.
Tempat lain kan 14 hari kelamaan itu.
Kalau nunggu itu selesai baru masuk ke transisi rehabilitasi rekonstruksi.
Makanya tadi saya menekankan untuk secara paralel kegiatannya dilakukan bersama-sama.